Kabar duka datang dari keluarga besar Chairul Tanjung, pendiri dan chairman CT Corp. Ibunda Chairul Tanjung, Halimah, meninggal dunia Rabu pagi.
Ibu Halimah meninggal dunia di rumahnya di Jalan Lembang Menteng, Jakarta Pusat pukul 8.52 waktu Indonesia Barat.
Jenazahnya kemudian disemayamkan di rumah duka di Jalan Teuku Umar, Menteng.
Rencananya jenazah akan dimakamkan di TPU Karet Bivak Rabu sore.
Ibu Halimah meninggal dunia pada usia 81 tahun.
Beliau lahir di Cibadak, Sukabumi, Jawa Barat pada 30 Desember.
1940. Ibunda Bapak Chairul Tanjung, Ibunda Halimah, ya, mudah-mudahan beliau diterima amal ibadahnya.
Beliau wanita yang berhasil menjadikan anak-anaknya orang-orang yang
Guna orang yang berhasil.
Itu kan tidak lepas daripada peran seorang ibu.
Jadi peran ibu memberikan motivasi, mendorong, mendoakan.
Dan hasilnya seperti kita lihat.
Karena itu amal ibadahnya itu bagian daripada itu.
Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala.